Klimatologi dan Geofisika, BOSA ITB, Institut Teknologi Bandung.
BIG, Badan Informasi Geospasial dari Planetarium Jakarta.
Dan tentunya juga para anggota tim Falakiyah Kementerian Agama.
Mereka tidak dihadirkan di sini, akan tetapi mengikuti sidang dari kantor atau rumahnya masing-masing.
Untuk diketahui oleh seluruh umat Islam Indonesia, khususnya dan masyarakat secara umum.
Bahwa sidang isbat adalah wujud atau manifestasi atau pengejawantahan dari fatwa Majelis Ulama Indonesia nomor 2 tahun 2000.
Yang menyatakan bahwa penetapan 1 Ramadan, 1 Syawal, dan 1 Zulhijjah.
Dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Agama dengan berkonsultasi dengan MUI dan melibatkan ormas-ormas Islam di Indonesia.
Sidang isbat tadi diawali dengan pemaparan tentang posisi hilal yang tadi disampaikan menjelang maghrib.
Oleh Bapak Cecep Nurwendaya, salah seorang anggota tim Falakiyah Kementerian Agama Republik Indonesia.
Bahwa ketinggian hilal di seluruh wilayah Indonesia pada posisi di atas ufuk antara 6 derajat 51 menit.
Sampai dengan 8 derajat 42 menit.
Ini adalah posisi hilal berdasarkan hisab.
Dalam melaksanakan sidang isbat, Kementerian Agama selalu menggunakan dua metode.
Yang selama ini dibagi.
Menjadi bagian yang tidak terpisahkan satu dengan yang lain.
Yaitu metode hisab atau dengan cara perhitungan astronomi.
Dan yang kedua, metode rukyat atau dengan cara melihat langsung keberadaan hilal.
Untuk dipahami bersama bahwa dua metode ini, metode hisab dan rukyat,
Bukanlah dua metode yang diperhadapkan atau saling dibenturkan.
Keduanya adalah metode yang saling melengkapi satu dengan yang lain.
Keduanya sama pentingnya, karena seorang perukyat tentu dia harus menguasai hisab.
Tanpa hisab dia tidak bisa meruqyah dengan baik.
Begitu juga hisab sebagai sebuah hal yang sifatnya informatif tentang posisi ketinggian hilal.
Lalu dilakukan rukyat.
Pemerintah sejak dulu melalui Kementerian Agama selalu menggunakan kedua metode tersebut.
Karena betapa pentingnya kedua metode ini untuk saling melengkapi satu dengan lainnya.
Informasi hitungan nisab telah dikonfirmasi dengan laporan sejumlah petugas Kementerian Agama di daerah.
Yang ditempatkan di 84 titik rukyat di 34 provinsi di seluruh Indonesia.
Dari 84 titik yang telah melaporkan melihat hilal,
Lebih dari 12 titik.
Jadi pada saat kami tutup laporannya, tetap terus masih berlangsung titik-titik yang melihat hilal.
Dan sudah orang-orang tersebut sudah disumpah oleh hakim pengadilan agama setempat.
Oleh karenanya, dengan dua hal tersebut di atas,
Yaitu berdasarkan hisab posisi hilal seluruh Indonesia sudah di atas ufuk.
Dan laporan.
Hilal juga sudah melihat hilal.
Maka secara mufakat dinyatakan bahwa 1 Zulhijjah tahun 1441 Hijriah.
Jatuh pada hari Rabu tanggal 22 Juli 2020 Masehi.
Dan dinyatakan Idul Adha tanggal 10 Zulhijjah 1401 Hijriah.
Jatuh pada hari Jumat tanggal 31 Juli 2020. Kami ulangi, secara mufakat.
Dinyatakan bahwa 1 Zulhijjah tahun 1441 Hijriah jatuh pada hari Rabu tanggal 22 Juli 2020 Masehi. Dan dengan demikian hari
Raya Idul Adha 10 Zulhijjah 1441 Hijriah jatuh pada hari Jumat tanggal 31 Juli 2020 Masehi. Inilah hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan dan kita sepakati bersama.
Dan tentu kita berharap mudah-mudahan dengan hasil sidang isbat ini.
Seluruh umat Islam di Indonesia akan berhari raya Idul Adha tahun ini secara bersama-sama.
Mudah-mudahan ini adalah simbol cerminan kebersamaan umat Islam di Indonesia.
Kebersamaan ini mudah-mudahan menjadi wujud dari kebersamaan kita sebagai sesama anak bangsa.
Untuk juga menatap masa depan bangsa yang lebih baik.